Reisa Novitasari Irawan merupakan salah satu karyawan swasta di sebuah perusahaan bidang
Telekomunikasi yang berlokasi di Kota Bandung serta memiliki cabang perusahaan di Kota Jakarta.
Hal ini membuatnya melakukan perjalanan Bandung-Jakarta setiap pekan. Saat ini Reisa tengah
Mempersiapkan beberapa persyaratan yang dibutuhkan untuk membuat SIKM atau surat izin keluar masuk.
Jakarta melalui website coronajakarta.go.id sesuai arahan Pemprov DKI. Reza menyebut perlu
Hingga 3 hari untuk bisa merampungkan persyaratan pengajuan SIKM. Kendala lainnya, ia sering mengalami
Kesulitan saat login di server yang disediakan. Perbedaannya mungkin dari segi birokrasi ya. Saya.
Pribadi, kalau menurut saya pakai surat tugas kemarin sebenarnya sudah cukup, namun yang dirasa saat ini.
Lebih susah karena saya pribadi yang tadi salah satunya yang sudah saya ceritakan itu memberatkan.
Bagi saya. Dan manajemen juga banyak pertanyaan untuk aturan seperti ini bagaimana. Terlebih kalau
Misalnya memang kita karena rutinitasnya tinggi ke Jakarta, agak diberatkan dengan yang itu. Dan.
Masalah loginnya itu bermasalah. Jadi saya pribadi memohon arahan dari pemerintah baiknya seperti apa.
Berbeda dengan Raisa,
Samsu Prakarsa berhasil membuat SIKM sejak sepekan lalu. Saat ini Radit bekerja di Kementerian Hukum dan HAM sejak setahun lalu. Pria yang berdomisili di Kota Bandung ini kini menetap di sebuah rumah kos di Kuningan, Jakarta Selatan. Setiap 2 pekan, ia rutin melakukan perjalanan ke Kota Bandung menggunakan travel. Sejak awal Maret, Radit tertahan di Kota Bandung setelah penerapan peraturan PSBB di Kota Bandung dan Jakarta. Pekan lalu, Radit memutuskan membuat SIKM agar bisa ke Jakarta dan kembali bekerja.
Ia merupakan warga domisili non-Jabodetabek tujuan DKI Jakarta sehingga membuat surat izin masuk DKI Jakarta dengan perjalanan sekali.
Adit kemudian bertolak ke Jakarta setelah mengantongi SIKM dengan harapan dapat lolos setelah menunjukkan SIKM tersebut kepada petugas di checkpoint.
Kenyataannya petugas hanya mengecek penumpang yang menggunakan masker dan suhu tubuh penumpang tanpa meminta SIKM yang sudah ia siapkan sebelumnya.
Gara udah ngurus itu ya merasa sia-sia.
Aja gitu. Gitu.
Setidaknya ada 8 poin yang harus dipenuhi saat akan mengajukan SIKM bagi warga domisili non-Jabodetabek tujuan perjalanan ke DKI Jakarta.
Tentunya untuk mempersiapkan persyaratan tersebut dibutuhkan waktu yang cukup.
Harapannya pemeriksaan surat izin keluar masuk di wilayah DKI Jakarta atau SIKM tersebut dapat dilakukan dengan maksimal sehingga dapat menekan penyebaran COVID-19.
Andiani Pratiwi, Rusman Rusmana, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.